Pokoknya kita harus kejar mimpi kita. Ya.
Dulu aku juga sering menghayal bisa sukses bareng kamu, Mike.
Jadi pasangan sekaligus partner terbaik buat menggapai mimpi.
Kok bengong?
Kontrak ini masih ada yang harus direvisi.
Kenapa?
Memang ada yang salah sama kontraknya atau pasalnya ada yang nggak sesuai?
Menurut gue gak ada yang salah kok.
Sampai belakang juga aman.
Aman kok, Bu.
Emang gak ada yang salah sih, cuma.
Michelle sebagai penyanyi solo karir.
Dan saya sebagai pencipta lagunya.
Kenapa kayak gitu, Mike? Kamu bisa kok jadi pencipta lagu sekalian penyanyi.
Tapi terima kasih untuk tawarannya.
Saya cukup jadi pencipta lagu aja.
Dan Michelle jadi penyanyinya.
Bu, sorry saya ke belakang sebentar.
Mau izin ngomong sama Mike sebentar ya, Bu ya.
Ngomong kayak gitu di dalam?
Kenapa tiba-tiba gak mau dikontrak jadi penyanyi coba?
Salah minum obat lo?
Aku cuma mau diperhatiin sama kamu.
Sering-seringnya merhatiin aku kayak gini.
Tapi serius gak sih?
Gue lagi gak bercanda soalnya.
Ya, aku gak bercanda.
Yang aku omongin sama Bu Berliana juga bener.
Ya abisnya aneh banget.
Dulunya mau jadi penyanyi, duet sama gue.
Terus sekarang tiba-tiba enggak.
Aneh banget, makanya gue nanya.
Aku nggak bilang kalau aku pernah mau jadi penyanyi dan dikontrak kayak gini.
Aku cuma mau support kamu lewat lagu. Kayak dulu.
Coba. Kamu pegang.
Dari refnya.
Bener aku tak akan mundur kan?
Này tôi
Satu, dua, tiga.
Tuhanku cinta dia.
Ku ingin Selamanya. Bersama.
Oh, tunggu, tunggu.
Aku mau revisi dulu liriknya.
Mau sampai berapa kali revisi?
Aduh, aku gak mau disuruh nyanyi-nyanyi lagi.
Pegel tau gak?
Atau kalau perlu 101 kali.
Aku gak mau nyanyi sampai 100 kali.
Suaraku tambah serak.
Kok gitu sih?
Neng, kalau kita mau bikin karya yang terbaik itu.
Juga butuh perjuangan yang besar loh.
Aku kan dari.
Aku udah lama loh nulis ini.
Kayak ada inspirasi yang muncul tiba-tiba gitu loh.
Jadi kan seru ya.
Gak apa-apa dong, aku revisi dong.
Udah jangan kebanyakan tapi.
Emang kamu mau makan dulu?
Enggak, aku lagi fokus.
Kamu duluan yang nyanyinya.
Tuhanku cinta dia.
Ku ingin bersamanya.
Jangan rubah takdirku.
Satukanlah hatiku dengan hatinya.
Bersama sampai akhir.
Ih, kucing aja udah sampai suka.
Kok malah merhatiin kucing sih?
Menurut kamu lagunya?
Buat lagunya lah.
Kirain makasih karena aku udah sweet sama kamu.
Iya itu juga sama lagu juga.
Kamu juga sweet banget deh.
Aku nerawang, kamu bakal jadi penulis lagu yang sangat-sangat terkenal.
Oke, kalau gitu berarti.
Kamu yang akan nyanyi semua lagu-lagu ciptaan aku.
Karena kamu juga akan jadi penyanyi yang terkenal.
Pokoknya kita harus kejar mimpi kita.
Dulu aku juga sering menghayal bisa sukses bareng kamu, Mike.
Jadi pasangan sekaligus partner terbaik.
Buat menggapai mimpi.
Hei, kok bengong?
Aku tahu pasti kamu lagi mikirin aku ya.
Mike, tapi kan Bu Berliana minta kalau kita disuruh duet.
Ya memang, tapi aku ngerasa kalau kamu ini cocok kok jadi penyanyi solo.
Dan aku sebagai pencipta lagunya.
Nggak ada masalah kan?
Kenapa gue jadi dilema gini ya?
Sebenarnya aku lega sih karena gak harus terus-terusan duet sama kamu, Mike.
Tapi aku jadi ngerasa gak enak juga.
Ayo, ditungguin tuh di dalam.
Gak usah kebanyakan mikir.
Ya, Ardi udah nganterin gue.
Ra, tunggu Ra.
Lo lagi sedih ya?
Gue baik-baik aja kok.
Kalau lu baik-baik aja.
Gak mungkin lu diem di motor.
Kalau lo ada masalah, lo bisa cerita kok sama gue, Ra.
Kalaupun gue gak bisa bantu nyelesain masalah lo.
Tapi seenggaknya itu bisa bikin lo lega karena lo udah cerita sama gue.
Gue gak apa-apa kok, Ardi.
Kayaknya ada yang disembunyiin sama Rara.
Ardi, sebenarnya lo kenapa sih kekeh banget merjuangin gue?
Padahal kan gue gak pernah ngasih kepastian sama lo.
Ra, dari awal gue peduli dan sayang sama lo.
Walaupun lo belum bisa ngasih kepastian buat gue.
Perasaan gue tuh gak berkurang sama sekali, Ra.
Makasih ya, Ardi.
Lo udah berjuang sejauh ini dan lo tulus banget sama gue.
Walaupun di luar sana banyak banget yang bilang gue caper.
saat k perspectives raksasa gitu ya